Seorang pria tak dikenal sempat membuat heboh di kantor cabang Bank BUMN.
Di Kecamatan Leuwimunding, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat, Senin sore.
Ia mengaku membawa bom dan mengancam akan meledakannya.
Jika karyawan bank tidak memberikan uang 30 juta rupiah.
Aksi pria ini terhenti setelah petugas keamanan bank menangkapnya.
Ia kemudian diikat di sebuah tiang di alun-alun Leuwimunding,
Tak jauh dari lokasi kejadian.
Setelah sempat diikat di tiang alun-alun Leuwimunding,
Petugas keamanan bank kemudian menyerahkan pria tersebut ke polisi.
Polisi kemudian membawanya untuk diperiksa.
Dari pemeriksaan awal diketahui ia merupakan warga Kecamatan Sindangwangi,
Kabupaten Majalengka berinisial D.
D nekat mendatangi bank dengan niat merampok.
Jadi yang dilakukan oleh yang bersangkutan itu adalah motif ekonomi.
Untuk melakukan upaya perampokan di salah satu bank di Leuwimunding ini. Demikian.
Polisi memastikan benda yang dibawa.
Untuk mengancam karyawan bank bukanlah bom.
Benda tersebut hanyalah mainan yang dibuat oleh D.
Agar menyerupai bom rakitan.
Saat ini tersangka dan barang bukti masih berada di Mapolres Majalengka.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Yanuar Aditya, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat.